Tadi katanya mau ngomong sesuatu.
Operasi aku di Amerika nggak membuahkan hasil yang baik.
Kalau kamu menikah sama aku.
Kamu juga akan cepat kehilangan.
Sebelum kandungan Riri membesar dan ketahuan sama Andi.
Ini yang minta Riri sendiri.
Untuk bisa secepatnya nikah sama kamu.
Udah nggak perlu kamu pikirin lagi persyaratan itu.
Kalian bisa nikah secepatnya.
Seperti yang kamu lihat.
Baik-baik aja kok.
Haris sebentar lagi pulang kok.
Dia pasti seneng kalau tahu kamu ikut gabung makan malam sama kita.
Wanita yang aku cintai.
Menikah dengan adik kandung aku sendiri.
Aku tahu perasaan kamu.
Tapi terlalu banyak yang harus dikorbankan kalau kita tetap memaksa untuk bersatu.
Bukannya cinta itu gak harus memiliki ya?
Dia ngapain ada di sini?
Bukannya Tanti pergi ke rumah dia buat makan malam.
Kalau dia bukan pacar Tanti, kenapa Tanti nyimpan foto dia?
Apa mungkin cinta Tanti bertepuk sebelah tangan?
Papa juga ya, Pa?
Kamu juga pulang?
Kita makan sama-sama ya.
Udah lama kan kita gak makan sama-sama?
Masak banyak mah.
Ayo sini yuk.
Mereka mana bisa hidup tanpa fasilitas papa.
Baru juga kita kumpul.

Gak sopan sama orang tua.
Gak usah dipaksa kali.
Kalian berdua sama saja.
Mana pernah Papa kasih pertanyaan kamu jawab dengan ya.
Selalu ada saja jawabannya.
mas harusnya pulang
mas makan yuk
Pasti Haris masih mikirin Riri.
Perempuan pembawa masalah itu.
Aku tahu Tante Iren begitu ingin menyatukan aku dengan Haris.
Tapi apakah cinta bisa bersatu?
Jika salah satunya selalu menolak.
Mas kan yang dulu pernah pingsan di sini kan?
Aduh, Mas, ngapain sih datang lagi ke sini?
Saya mau ketemu sama Riri, Pak.
Aduh, udah Mas, mendingan Mas pulang dan jangan balik lagi.
Emangnya kenapa sih, Pak?
Yang ada nanti saya malah diomelin sama majikan saya.
Udah deh, Mas mendingan pulang deh, pulang.
Enggak.
Tuh kamu cepet datang.
Aku nggak boleh masuk sama Pak Satpam.
Bapak masuk aja ya.
Kok pagi-pagi kamu udah di sini?
Ya, aku mau ketemu sama kamu.
Ada yang pengen aku omongin.
Oh, yaudah, kita berangkat sekarang yuk.
Aku aja yang setir. Ya udah.
Pak, pintunya ya tolong.
Tadi katanya mau ngomong sesuatu.
Sebenarnya nih, Ri.
Operasi aku di.
Amerika nggak membuahkan hasil yang baik.
Kalau kamu menikah sama aku.
Kamu juga akan cepat kehilangan aku.
Dia berjuang untuk sembuh sampai harus ke Amerika.
Tapi aku malah mengkhianatinya sampai hamil dari Haris.
Aku harus membayar kesalahanku.
Setidaknya sebelum Andi meninggal.
Aku harus bisa membahagiakan dia.
Masih ada waktu untuk kamu, Kori.
Untuk berubah pikiran.
Pokoknya aku akan tetap nikah sama kamu.
Hidup dan mati kan di tangan Tuhan.
Dan aku udah siap kok.
Nerima apa pun yang akan terjadi nanti.
Aku emang gak salah pilih ya, Ri.
Kamu itu memang bidadari yang diturunkan Tuhan untuk aku.
Kok ada di sini?
Ya, biasalah.
Ini buat kamu.
Belum sarapan pasti kan?
Mas Arman sangat perhatian sama aku.
Tapi hatiku gak pernah berhenti memikirkan Haris.
Walaupun semalam dia tetap gak peduli sama aku.
Semalam aku ketemu sama.
Cowok yang waktu itu fotonya kamu tunjukin ke aku.
Oh, ketemu di mana?
Jadi Haris beneran pacaran sama Riri.
Terus aku tanya ke dia masalah hubungan kalian berdua.
kamu bukan pacarnya
kamu bukan pacarnya
jadi haris udah cerita semuanya
Jadi malu banget nih sama Mas Arman.
Maaf ya, aku nggak ada maksud buat bikin kamu sedih atau bikin kamu malu.
Aku nggak yakin sama hubungan aku sama Haris.
Karena mamanya menginginkan aku dengan dia.
Tapi Haris malah pacaran sama Riri.
Iya, di kampus.
Ngeliat sendiri dia pacaran sama Riri.
Masa Riri pacaran sama Haris dan Andi sekaligus?
Kenapa sih?
Ini tuh kampus.
Dan tadi itu dosen.
Aku.
Tapi Ri, aku ikut masuk ke dalam kelas ya.
Kan dosennya juga nggak akan engah dong sama mahasiswanya satu-satu.
Udah, mendingan kamu tunggu di kantin ya.
Istirahat aja.
Enggak, aku pengen sama kamu, aku gak mau dipisahin.
Selama aku di Amerika, kita kan udah kepisah lama, Ri.
Lo gak jadi keluar kota dan tetap kuliah.
Apa karena Andi udah balik ke Indonesia?
Kamu pagi-pagi udah pergi ke mana sih?
Masa pagi gitu udah jalan lagi?
Aku lagi sama Riri. Udah, Mama tenang aja, aku bawa obat kok.
Kamu ngapain pagi-pagi gitu nemuin Riri?
Bukannya dia harus kuliah?
Andi sudah bertemu sama Riri.
Kalau begini susah buat aku menemui Rere lagi.
Ya aku mau nemenin Riri kuliah aja, Ma.
Riz, sarapan dulu, Nak.
Gak usah, Ma, aku sarapan di kantor aja.
Ri, sini deh.
Ri, lo kan ngandung anaknya Haris.
Lebih baik lo.
Kata Fani, Riri mau berhenti kuliah.
Berarti nggak jadi.
Lo harus ambil keputusan.
sampai jumpa di video selanjutnya